Kasus penembakan di negeri Sakura 5 tahun terakhir dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia. Tahun 2017 ada 22 kasus di penembakan di Jepang, 2018 ada 8 kasus, 2019 13 kasus, 2020 ada 17 kasus, dan 2021 10 kasus.
Tahun 2019, Jepang memiliki populasi lebih dari 127 juta orang dengan tingkat kematian akibat senjata api 0,02 per 100 ribu jiwa.
Salah satu faktor utamanya adalah pemerintah Jepang memiliki beberapa undang-undang pengendalian senjata paling ketat di dunia.